Sekelompok tentara siswa kejuruan peralatan tampak serius mendengarkan materi yang disampaikan oleh instruktur mereka.
Terselip di antara puluhan siswa pria, terdapat total 12 siswi Komando Wanita Angkatan Darat.
Seolah mendobrak pakem, para siswi ini ikut berlatih untuk menjadi mekanik alat utama sistem senjata atau alutsista TNI Angkatan Darat.
Waktu lulus sekolah Kowad dan kemudian penjurusan, Desi memang ingin masuk jadi istilahnya montirnya Angkatan Darat?
Saya ingin menjadi seorang wanita korps peralatan.
Alasan pertama saya, dulu saya ingin bisa melihat tank.
Waktu saya masih kecil saya ingin melihat tank.
Saya ingin lihat senjata, saya ingin lihat meriam bagaimana.
Dan setelah itu saya masuk menjadi seorang TNI.
Kemudian ada untuk pemilihan angket untuk jurusan, saya memilih peralatan.
Nah, di sini saya memilih peralatan itu karena saya ingin lebih mengenal bagaimana sih menjadi seorang anggota peralatan.
Bagaimana apa peralatan yang akan digunakan, apa saja kendaraan yang digunakan.
Saya penasaran, jadi saya ingin tahu.
Jadi emang minatnya ke peralatan tank kayak begitu ya?
Ini agak beda.
Gitu dengan wanita pada umumnya yang lebih cenderung ke perhiasan, misalnya kosmetik, kecantikan gitu.
Kalau masalah untuk menjadi seorang wanita yang sesungguhnya, bagaimana cara menghias diri sendiri itu tidak masalah.
Karena di peralatan ini kan kita juga dituntut untuk menjadi seorang wanita harus tetap menjaga penampilan, bagaimana kita harus berdandan yang sederhana saja.
Tapi saya merasa tidak ada bedanya, sama saja.
Artinya dengan mengatur keparatan ini justru Desi ini memiliki keahlian lebih gitu ya dibandingkan wanita pada umumnya gitu ya.
Menjadi kebanggaan tersendiri bisa menjadi seorang anggota peralatan.
Siswa dan siswi Bintara ini memang tengah berlatih di Pusat Pendidikan Peralatan Kodiklata TNI AD di Cimahi, Bandung.
Selama 4 bulan, mereka dididik agar bisa melakukan perawatan dan pemeliharaan.
Seluruh jenis alutsista yang dimiliki TNI AD.
Menjadi tantangan sendiri lantaran banyaknya jenis alutsista yang harus dikuasai.
Selain itu, teknologi alutsista pun selalu berkembang pesat.
Teknologi yang saat ini terus berkembang, yang diberikan atau dipunyai oleh Angkatan Darat.
Akan kita transfer ilmu pengetahuannya melalui TOT dengan negara yang membuat.
Kami melaksanakan penataran, kami melaksanakan pembelajaran-pembelajaran.
Kemudian kami berikan juga kepada.
Setiap tahunnya Pusdikpal mendidik sekitar 1.000 siswa.
Jumlah ini sebenarnya masih dirasa kurang dibanding banyaknya alutsista yang harus dipelihara dan dirawat.
Keberadaan mereka sangatlah vital agar mesin-mesin perang TNI bisa terus beroperasi dan bertempur ketika dibutuhkan.
Iwan Hermawan, Lastonga Pebro, Cimahi, Jawa Barat.